Nah, ini dia yang ditunggu-tunggu. Setelah Nyepi berakhir, warga Bali menggelar beberapa perayaan. Di antaranya adalah mebugbugan atau mandi lumpur.
Wah, ini seru sekali ya.
Tradisi ini menimbulkan rasa senang warga Hindu yang sudah menyelesaikan Nyepi dan menyambut Tahun Baru Saka.
Lebih dari 500 warga ini tengah bersiap di lapangan Kedonganan Kuta Bali.
Mereka sudah berkumpul di lapangan ini sejak menjelang siang.
Sudah dua kali pasca Nyepi, warga desa menggelar tradisi mebugbugan.
Jika diterjemahkan secara bebas, artinya adalah mandi lumpur.
Mebugbugan sebenarnya adalah tradisi lama Pasar Nyepi yang pernah hidup selama 100 tahun sebelum berhenti pada 1960-an.
Ketegangan sosial politik di Bali pada periode itu menjadi alasan hilangnya tradisi ini.
Namun sejak 2 tahun terakhir,
Tradisi ini dihidupkan kembali oleh warga Kuta.
Makna daripada tradisi mebubugan ini adalah sesungguhnya pembersihan diri ya.
Dari kemarin-kemarin itu kan kita melakukan yadnya-yadnya semua.
Itu kan jadi badan itu kadang-kadang kan kotor ya.
Kita umpamanya ke mana ke mana gitu ya.
Dari jalan mungkin ada ke rumah orang meninggal.
Kalau menurut tradisi orang Hindu itu kan perlu suatu pembersihan.
Dahulu hanya laki-laki.
Saja yang diperbolehkan ikut tradisi ini.
Tetapi sekarang perempuan pun boleh ikut serta.
Tidak hanya umat Hindu saja, siapa pun boleh ikut dalam membugbugan.
Termasuk beberapa wisatawan asing.
Sebelum dimulai, para peserta didoakan dulu oleh pemuka agama.
Kemudian mereka masuk dan mulai membalut tubuh dengan lumpur.
Ada yang sangat antusias sampai harus berguling-guling di lumpur.
Ada pula yang harus menenangkan anaknya yang menangis karena tidak biasa dibalut oleh lumpur.

Nice, bagus, bagus. Do you feel any kind of blessing maybe?
Yeah, and then I would remove everything in the pantai, on the beach.
And it's really nice. I'm really glad to participate to this event today.
Rasanya seperti kita di spa, ada ulak-ulak-ulak ini, mantap.
Nanti agak kering, luar biasa kulitnya mantap. Tujuan.
Digelarnya kembali Mobugbugan ini menunjukkan kekayaan tradisi.
Bali yang seakan tidak pernah habis.
Tradisi ini juga potensial menjadi destinasi baru pariwisata di Bali.
Rangga Umara, Kuta, Bali.